Bima Arya diperbolehkan pulang lantaran dinyatakan sembuh COVID-19 secara klinis.
Setelah rapid test serta dua kali uji swab menunjukkan hasil negatif.
Selain dikawal oleh tim dokter, Bima juga diantar pulang menggunakan ambulan medis.
Sementara pemerintah Kota Bogor tetap memberi rekomendasi kepada wali kota.
Untuk melanjutkan isolasi mandiri di rumah.
Prosedur tersebut dilakukan untuk memastikan kondisi kesehatan Bima Arya aman.
Hingga sembuh total. Alhamdulillah.
ini ruangan saya selama dua puluh dua hari di sini ditemenin oleh suster dokter perawat yang hebat hebat semua
Kacamatanya dan juga pakai ini penutup kepala supaya tidak nempel kuman atau virus lagi ya, supaya aman untuk semua. Ini ruangan saya selama 22 hari di sini, ditemenin oleh suster, dokter, perawat yang hebat-hebat semua. Jadi bismillah, sekarang sebentar lagi kita akan meluncur menuju kediaman.
Di hari kepulangannya, Bima sempat mengunggah foto-foto kebersamaan dengan petugas medis.
Selama berada di rumah sakit.
Bima juga mengunggah sejumlah foto mengharukan yang memperlihatkan
Para petugas medis tengah menjalani ibadah dan beristirahat lengkap mengenakan APD.
Tim Liputan CNN Indonesia.